Di Ngawi untuk bisa dilayani kebutuhan-kebutuhan untuk pengembangan kawasan khusus tersebut.
Yang kedua, beliau menanyakan tentang progres persiapan pemindahan ibu kota.
Saya menyampaikan seperti tugas yang ditugaskan pada kami, sekarang sedang ada sayembara.
Dan hari ini sedang dilakukan penjelasan lapangan atau unwasing lapangan di Kalimantan Timur.
Peserta sayembara ada 762 peserta.
Beliau surprise begitu banyaknya peminat untuk sayembara.
Saya menyampaikan bahwa saya sudah lakukan mencoba survei sedikit kepada peserta.
Kenapa kok banyak sekali?
Ternyata bukan karena hadiahnya.
Tapi sebagai ahli perancang kota, mereka tertantang.
Jadi semua provinsi ada perwakilannya yang mendaftarkan.
Termasuk tenaga ahlinya ada yang malah mengambil dari luar.
Ini akan nanti kita, kalau memang ada waktu nanti beliau akan bicara di depan para peserta.
Untuk bisa memasarkan ide beliau untuk kota baru tersebut.
Yang beliau sampaikan untuk melanjutkan pembangunan infrastruktur tersebut.
Kemudian agak lama sedikit karena ada bonus.
Yang lain kok enggak, Pak?
Masa jam 10 makan siang kan nggak mungkin.
Khusus buat Pak Basuki aja.
Jadi saya ya alhamdulillah nggak usah mampir Saribundu.
Biasanya saya mampir Saribundo.
Gini, gini ya, jadi sambil dengerin lagu.
Sambil Makan siang tadi bicara santai apa, Pak? Metallica.
Bicara apa ya? Oh, mau ke lapangan.
Kapan rencananya? Ya, mudah.
Belum tahu, tapi segera setelah pelantikan akan ada program untuk ke Papua, ke Maluku, dan ke Palu.
Pak Basuki, pembangunan infrastruktur menjadi concern pertama dan utama dalam pidato pelantikan.
Yang kedua Pak, kedua itu bagaimana Pak?
Ada target, ada tantangan.
Sendiri, Pak, untuk 5 tahun ke depan?
Satu tadi, memanfaatkan infrastruktur yang sudah kita bangun.
Kayak jalan tol tadi baru mengantarkan orang, tapi belum dikonekkan kepada kawasan-kawasan khusus.
Bendungan sudah kita bangun, harus kita bangun irigasinya sekarang.
Air bakunya, listriknya, jadi semua bisa segera dirasakan oleh masyarakat.
Nanti Pak Basuki akan ditemani oleh seorang wakil menteri mungkin, Pak?
Belum. Dibahas ya, Pak.
Belum, belum dibahas.
Tapi Pak Basuki butuh nggak, Pak?
saya kira saya butuh
Ya, karena ada ibu kota baru.
Karena lebih banyak ya Pak ya?
Saya kira ya, itu lebih supaya lebih cepat aja.
Tadi ada nama-nama wakil menteri yang ditawarkan, Pak?
Pengennya siapa, Pak? Kalau Bapak Enggak.
Inginnya dari kalangan profesional juga nih Pak ya?
Saya kira ya. Oke, tapi apa pun itu keputusan Presiden.
Terima kasih, Pak.
Saya terima kasih selama ini.
Dan kalau mungkin besok saya jadi dilantik, kan belum tahu.